Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Ya Allah. Ibu.
Ya Allah, semoga ibu gak kenapa-napa.
Tapi kenapa perasaan aku jadi gak enak ya?
Maafin aku, Randy. Semakin aku berusaha keras untuk lupain Bimo, semakin kangen aku sama dia.
aku akan berusaha untuk melupain bimo
Ikut aku yuk.
Aku seneng banget loh.
Kamu tau gak?
Kita harus tetap bergerak dan yakin kalau misalnya hidup itu ada bagian-bagiannya.
Kamu lihat, ada bagian yang senang, sedih, sama marah, dan ada bagian lainnya.
Dan dia harus tetap bergerak tuh.
Dan pas mereka berputar, nggak selamanya itu di bawah.
Tapi kalau misalkan lagi di bawah.
Kita bisa jalaninnya dengan keceriaan.
Jadi akan terasa lebih enteng.
Iya gak sih?
Makasih ya, Randy.
Aku pasti akan lebih bahagia.
Apa Meka sekarang lagi mikirin aku?
Kenapa aku dan Meka harus jadi kakak adik?
tapi apa benar
Apa benar?
Kami memang kakak adik.
kami memang kakak adik
Sebaiknya aku cari tahu.
Aku harus cari tahu.
Kamu lakuin sekarang dan jangan sampai gagal.
Apanya yang nggak boleh gagal, Ma?
Mama kenapa kaget gitu?
Jadi kru itu kan lagi pada syuting iklan.
Mama cuma ingetin ke mereka untuk gak boleh gagal.
Karena kamu tahu sendiri kan.
Kalau sampai gagal, costnya akan bertambah.
Kalau soal itu mama gak usah khawatir.
Mereka kan udah profesional, Ma.
Yaudah, ini udah malam.
Mending mama tidur ya.
Iya, makasih ya sayang.
Hampir aja ketahuan.
Untung aja Bimo percaya sama omongan aku.

Lu gak percaya banget sih, Da.
udah gak usah
Bang.
Ya Allah, semoga ibu gak kenapa-napa.
Tapi kenapa perasaan aku jadi gak enak ya?
Kamu sudah dapetin kan?
Soalnya orang itu keburu bangun.
Ngerjain kayak gitu aja gak becus.
Ada masalah apa sih, Ma?
Kamu itu gimana sih? Ngerjain kayak gitu aja nggak becus. Ada masalah apa sih, Ma?
Mama harus pergi, kamu sarapan sendiri.
Sebenarnya ada proyek apa sih, Mama?
Ini dibekap, Bu.
Ibu nggak apa-apa kan, Bu?
Kok ada maling sih, Bang?
Harta juga nggak ada kok.
Kok maling kurang kerjaan banget sih?
Jangan-jangan ini kerjaan Ibu Farah.
Pasti dia mau ngambil kertas ini.
Semalam Meka mimpi buruk tentang ibu.
Mereka takut kalau ibu kenapa-napa.
Meka boleh kan jenguk ibu?
Ya udah, nggak apa-apa.
Rumah kita kerampokan, Meka.
Terus ibu gimana keadaannya?
Udah Ibu gak apa-apa, gue yang ngurusin.
Tau deh nih ibu.
Udah kamu ke sini aja deh ya.
Bagus deh kalau misalkan ibu gak kenapa-napa.
Yaudah Kak, kalau gitu mereka ke sana.
Yaudah kalau gitu sekarang juga kita ke rumah Bu Aisyah ya.
Mah, aku antar mereka dulu ya.
Ma, kita hari ini jadi pergi keluar kan?
Jadi dong, ini mama udah siap.
Yuk, kita jalan, sayang.